Dan untuk mengetahui kondisi terkini perihal gempa saat ini, kami juga akan mengupdate-nya lebih dalam.
Kita sudah terhubung dengan Bapak Novriadi, Kepala Pelaksana BPBD Kepulauan Mentawai.
Selamat pagi, Bapak Novriadi.
Selamat pagi, Pak Redi.
Pak Novriadi, boleh disampaikan tadi peringatan gempa sudah, maksud kami peringatan potensi dini tsunami ini sudah dicabut.
Apakah aktivitas saat ini sudah kembali normal di wilayah sana, Pak?
Ya, dapat kita laporkan bahwa kondisi terkini di Kepulauan Mentawai, khususnya di daerah Siberut Barat dan Siberut Utara.
Masyarakat masih bertahan di pengungsian.
Memang beberapa saat yang lalu sudah ada PD 4 dari BMKG.
Namun saat ini kita masih menyarankan masyarakat tetap berada di pengungsian.
Karena kondisi saat ini di sana sudah mulai hujan, takutnya nanti ada gempa susulan, masyarakat akan panik lagi ke tempat pengungsian.
Jadi memang kita sarankan masyarakat tetap berada di pengungsian saat ini. Baik.
Untuk masyarakat masih berada di posko-posko yang sudah didirikan oleh
Sejauh ini ada berapa, Pak, jumlah yang melakukan aktivitas pengungsian di lokasi posko-posko tersebut?
Kalau jumlah warga kita tidak dapatkan data pasti.
Namun semua masyarakat yang berada di pesisir barat di tiga desa itu semuanya mengungsi, Pak, ke tempat yang lebih tinggi.
Dan belum ada yang kembali ke pemukiman.
Aktivitas warga di sana berarti sudah kembali normal, Bapak Novriadi?
Mereka masih bertahan di pengungsian dan saat ini sedang menambah pendirian tenda-tenda untuk melindungi mereka.
Karena kondisi saat ini hujan.
Baik, karena kondisinya juga sudah mulai hujan.
Berarti mereka mengantisipasi apabila terjadinya gempa-gempa susulan, mereka bertahan di posko-posko yang sudah didirikan oleh pihak BPBD.
Pak, sejauh ini.
Tadi sempat kami juga mengetahui bahwa memang kerusakan ini belum terpantau.
Namun saya ingin memastikan lagi dari pihak BPBD ini apakah sudah melakukan pendataan?
Ataupun juga sudah melihat adanya kerusakan-kerusakan baik ringan ataupun berat yang berada di Kepulauan Mentawai?
Saat ini Satgas kita belum berani turun ke perkampungan, Pak.
Melakukan pendataan terhadap bangunan-bangunan yang rusak.
Nah, sehingga saat ini belum tersedia data.
Berapa jumlah bangunan yang rusak atau fasilitas umum yang terdampak oleh gempa tersebut.
Mereka memang masih bertahan di tempat pengungsian.
Saya ingin konfirmasi, berarti dari pihak BMKG ini sudah mencabut informasi potensi dini tsunami.
Dan warga sudah mulai kembali beraktivitas normal seperti biasa.
Namun tetap bersiaga apabila.
Nantinya ada gempa susulan.
Dan dari pihak BPBD, apakah langkah-langkah yang selanjutnya nanti akan dilakukan selain mendirikan posko, Pak?
Ya, pertama, sekarang ini kondisi masih gelap, Pak, di lokasi.
Jadi kita sarankan masyarakat tetap bertahan di pengungsian dulu.
Nanti setelah terang pagi baru dilakukan langkah-langkah berikut.
Monitoring terhadap dampak kerusakan-kerusakan bangunan.
Mentawai tentu berbeda dengan kondisi di Padang, Pak.
Kalau di Mentawai itu sangat sulit.
Jadi memang kita hati-hati memberikan info ke masyarakat untuk kembali, Pak.
Baik, terima kasih Bapak Novriadi, Kepala BPBD Mentawai.
Yang sudah memberikan informasi lebih lanjut kepada kami, CNN Indonesia.